Sejumlah pengedar narkoba jenis sabu Kamis malam disergap aparat Polresta Bogor.
Saat akan bertransaksi di jalanan Kota Bogor.
Polisi bahkan sempat melepas tembakan lantaran pelaku berusaha kabur.
Video aksi main hakim sendiri terhadap seseorang yang diduga pencuri meresahkan warga di Bekasi.
Berikut kilas kriminal selengkapnya.
Dua pria yang diduga hendak bertransaksi narkoba disergap petugas kepolisian di area SPBU Dramaga Bogor.
Saat diperiksa, petugas menemukan barang bukti berupa satu paket sabu siap edar di saku celana pelaku.
Petugas kemudian melakukan pengembangan dan menyergap seorang bandar narkoba di lokasi berbeda.
Sempat diwarnai aksi saling kejar antara petugas dan pelaku yang mengendarai sepeda motor.
Penangkapan yang dilakukan petugas kepolisian Resort Kota Bogor ini dilakukan.
Berdasarkan pengembangan setelah sebelumnya menggerebek dua sejoli.
Yang tengah berpesta narkoba di dalam sebuah kamar penginapan.
Dari tangan para tersangka, polisi menyita sejumlah barang bukti berupa belasan alat hisap sabu,
Uang tunai, ponsel, serta dua plastik paket sabu.
Enam orang yang diduga anggota jaringan pengedar narkoba ditangkap.
Satuan Narkoba Polres Metro Bekasi di rumahnya masing-masing.
Salah seorang pelaku MS, perempuan 27 tahun, merupakan bandar bekas narkoba.
Yang mendapatkan pasokan narkoba dari suaminya yang sedang menjalani masa tahanan.
Dari tangan MS, berbagai jenis narkoba disebar ke sejumlah pengguna dan bandar.
Di tiga kota yaitu Jakarta, Bekasi, dan Bangka Belitung.
Untuk mengelabui petugas, kelompok ini menggunakan jasa pengiriman kilat.
Dan mengemas barang haram tersebut dengan kemasan susu formula dan mie instan.
Dunia maya beberapa hari terakhir ini dihebohkan oleh aksi main hakim sendiri.
Yang dilakukan warga terhadap seorang pria yang diduga melakukan pencurian alat pengeras suara.
Di sebuah musola di Babelan, Bekasi.
Video yang sempat viral di media sosial dengan berbagai spekulasi ini.
Menimbulkan keresahan di masyarakat.
Atas kejadian tersebut, Kepolisian Resort Metro Bekasi telah melakukan penyelidikan.
Dengan memanggil 3 orang saksi.
Kapolres Metro Bekasi Kota Kombes Polisi Asep Adi Saputra menyatakan.
Memang telah terjadi aksi pencurian yang dilakukan oleh pria tersebut.
Kepolisian sendiri telah mengamankan barang bukti berupa 3 unit alat pengeras suara.
Tim Liputan, Transmedia.